Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Rizal Ramli Rabu sore memeriksa kesiapan Stasiun Pasar Senen pada musim mudik Lebaran tahun ini.
Selama pemeriksaan, Rizal Ramli ditemani Menteri Perhubungan Ignatius Jonan.
Rizal Ramli dan Ignatius Jonan meninjau beberapa titik di stasiun, mulai dari KA Brantas, musola, tempat penukaran tiket hingga customer service.
Menko Maritim juga sempat berbincang dengan beberapa penumpang.
Rizal Ramli menilai ada perubahan besar di tubuh PT Kereta Api Indonesia.
Kini stasiun Pasar Senen terlihat lebih besar dan lebih nyaman.
Ia juga mengapresiasi langkah Menhub Jonan yang menggelar mudik gratis bagi pemudik sepeda motor.
Saya juga bangga inisiatif Pak Yonan supaya yang naik sepeda motor naik kereta api.
Karena risikonya itu kan kecil sekali.
Terutama buat yang punya anak-anak ya.
Kalau mesti naik sepeda motor ke Jawa Timur, kena angin, kena hujan, resiko kecelakaan tinggi.